Seperti inilah potongan video saat seorang yang diduga guru di SMP Negeri
Klapanunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Merampas gawai seorang jurnalis televisi nasional.
Yang hendak meliput dugaan transaksi jual beli bangku di sekolah itu pada Rabu.
Saat ditemui Jumat siang, jurnalis perempuan ini mengaku.
Tak hanya gawainya yang dirampas, rekaman videonya juga dipaksa.
Agar dihapus sebelum meninggalkan lokasi dengan bahasa intimidasi.
Padahal ia hanya ingin mengkonfirmasi fakta hasil temuannya.
Ibu guru menyerahkan uang kembali kepada orang tua siswa.
Karena situasi lagi panas katanya soal PPDB ini.
Jadi takut kenapa-kenapa, nanti minggu depan saja bayar kembali.
Katanya sih buat seragam.
Cuman kalau memang merasa bersih, kenapa harus takut ketika saya liput?
HP di sana dan saya dikerubungi sama bapak-bapak lainnya.
Sampai pada titik saya dipaksa menghapus satu klip itu yang durasi 6 menit.
Di mana proses terjadi bicara ibu itu ke orang tua siswa.
Sampai menyerahkan uang itu sekitar 1 juta per siswa, per orang tua siswa.
Dugaan pungutan liar yang terjadi di sekolah ini memang sempat mendapat sorotan.
Dari sejumlah warga.
Namun pihak.
Sekolah membantah jika proses PPDB yang berlangsung telah terjadi pungli.
SMP 1 Klapanunggal bahwa tidak terjadi adanya pungli dalam penerimaan PPDB.
Itu sebenarnya pada saat daftar ulang ada orang tua yang memaksa pihak sekolah.
Untuk menerima uang titipan yang nantinya akan digunakan untuk pembayaran seragam.
Setelah adanya rapat orang tua.
Dengan pihak konveksi dan komite.
Tetapi kami mengembalikannya karena nanti pembayarannya setelah ada rapat.
Dengan kesepakatan Komite Konveksi.
Kasus yang dialami jurnalis televisi ini pun kian menambah deretan kasus kekerasan terhadap jurnalis.
Mirisnya, kekerasan itu justru terjadi dalam institusi pendidikan. Muhammad Bakri, Kabupaten Bogor.